Penyandang disabilitas intelektual dari Pekalongan, Jawa Tengah.
Mengembangkan bakatnya menjadi perancang busana.
Ia belajar secara otodidak tanpa bantuan guru.
Dan hasil karyanya cukup membantu kondisi ekonomi orang tuanya.
Dan kisah inspirasional ini pun menjadi viral.
Dan dibagikan di berbagai kanal media sosial.
Di rumahnya di Desa Purworejo, Kecamatan Sragi, Pekalongan,
Windy Setioningsih setiap hari berkutat dengan buku dan pena.
Kesibukan ini berawal sejak ia putus sekolah saat duduk di kelas 4 SD.
Kenapa nggak nerusin, Bu, itu tadi? Katanya kan malu udah gede, nggak ada temen yang diajak ngomong. Gitu. Terus akhirnya putus sekolah itu langsung hobi gambar gitu ya? Iya. Kalau biasanya sebelumnya hobi gambar itu lewat
Apa, Bu? Lewat buku tulis atau buku gambar? Buku tulis. Buku tulis biasa.
Windy belajar menggambar rancangan busana wanita tanpa guru ataupun pembimbing.
Setelah bertahun-tahun, terkumpul ratusan rancangan busana wanita.
Yang tersimpan dalam beberapa buku.
Windy mengagumi perancang busana Ivan Gunawan.
Dan berharap bisa bertemu dengan idolanya tersebut.
Latihan gambar dari mana?
Bisa sendiri atau latihan?
Selama ini kalau gambar niru dari mana?
Windy juga membantu ibunya membuat perban dari kain kasa.
Hasil kerja sambilan ini sedikit membantu ayahnya yang bekerja sebagai buruh sablon.
Setiap hari, Windy mendapatkan upah 7 hingga 10 ribu rupiah.
Keluarga Windy memang tergolong kurang mampu.
Windy berharap karya-karyanya ini bisa bermanfaat bagi orang lain.
Dan dapat mengangkat kehidupan orang tuanya.
Robi Bernardi, Pekalongan.